Dan sudah hadir di Studio 2 Indonesia, Ketua Dewan Penasihat Himpunan Penyewa Pusat Belanja Indonesia Hipindo Handaka Santosa.
Selamat pagi Pak Handaka, terima kasih.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Baik Pak, terima kasih.
Pak Handaka, untuk proyeksi tahun ini dari Hipindo sendiri, ada peningkatan berapa untuk penjualan retail selama Ramadan dan juga selama Lebaran?
Ya, jadi sebetulnya memang dari bulan puasa hingga Hari Raya Idul Fitri itu adalah pencapaian terbesar di dalam 12 bulan bisnis kita di bidang retail.
Jadi ini sangat penting.
Biasanya kita memang kalau dibanding bulan-bulan biasa, bulan Ramadan ini kita naik 2 sampai 3 kali dibanding bulan biasa.
Tapi kalau sama-sama bulan puasa dibanding tahun lalu, kita perkirakan kalau di tahun-tahun 3 tahun yang lalu kita.
Bisa berani dengan 15 sampai 20%.
Tapi kali ini kita agak khawatir, jadi kita hanya set antara 10% sampai.
Oke, kenapa hanya menargetkan 10 hingga 15%, sebelumnya 15 hingga 20%?
Apakah karena memang perlambatan ekonomi sehingga akhirnya membuat masyarakat juga menahan paling tidak uangnya untuk tidak membelanjakan secara gila-gilaan gitu pada saat Ramadan dan juga Lebaran?
Ya, banyak hal yang mempengaruhi.
Tentunya kita memprediksi sales ini nggak berani asal dari insting aja.
Tetapi kita melihat histori.
Jadi kalau dilihat dari 2014 ke 2015 itu sudah tendensinya tidak terlalu besar in percentage.
Makanya di 2016 ini kita juga nggak berani memperkirakan terlalu tinggi.
Dan kita terbukti sehingga pada hari ini kan sudah memasuki hari keberapa untuk bulan puasa.
Ternyata peningkatan sales belum terasa.
Oh, belum terasa hingga saat ini ya?
Ya, makanya kami mengharap untuk selanjutnya mungkin mulai weekend ini.
Masyarakat sudah mulai membeli kebutuhan.
Untuk ke depan.
Oke, apakah ada strategi khusus mungkin untuk tahun ini untuk paling tidak mendorong penjualan yang lebih tinggi dibandingkan dengan yang terjadi pada tahun sebelumnya?
Apakah cara cara mungkin sale sudah tidak terlalu menggiurkan untuk para masyarakat sehingga retail juga mencari cara lain untuk bisa meraih THR mereka gitu?
Ya, memang perolehan THR tadi merupakan satu poin penting.
Kami mengharap agar pengusaha ini membagi THR-nya jangan terlalu dekat dengan hari raya ya.
Ke satu dari karyawan, mereka yang terima gaji harus segera berbelanja.
Tapi kalau 2 hari kan mereka bisa memperkirakannya dengan lebih nyaman.
Kemudian hal yang lain adalah apa yang kami lakukan memang bersamaan mulai tanggal 3 Juni yang lalu.
Khusus untuk Jakarta kita sudah mulai dengan Jakarta Great Sale.
Oke, Great Sale yang memang acara tahunan Pak ya?
Ini kami mengharap agar bisa digunakan oleh masyarakat untuk segera berbelanja.
Karena sale ini kan bukan menaikkan harga kemudian didiskon.
Benar-benar penurunan harga dan diikutin oleh hampir semua merek yang ada.
Ini yang lebih menarik lagi.
Dan tentunya kita sendiri tidak hanya berpromosi dengan mengadakan sale.
Karena nggak semuanya ingin barang murah.
Tapi ada segmen tertentu yang ingin barang baru.
Makanya kami juga akan launch produk produk baru yang orang bisa lihat ini tendensinya tren fashion ke arah mana dan lain lain.
Dan juga apa yang harus kami tingkatkan adalah kenyamanan dan experience.
Di dalam toko.
Karena dengan mulai menggeliatnya bisnis e-commerce, saya rasa secara konvensional bisnis retail ini yang harus ditingkatkan.
Jadi kami bukan hanya berjualan barang di dalam toko, orang datang dan berbelanja.
Tetapi experience apa yang bisa didapat di dalam.
Misalnya disediakan asisten untuk berbelanja dan jasa jasa yang kita tingkatkan.
Kita bisa perawatan.
Kalau perawatan yang tentu nggak bisa lewat e-commerce ya.
Kalau banyak wanita yang perawatan nail, kuku.
Kemudian juga untuk anak-anak yang kami biasa baru buka juga adanya satu ruangan Barbie misalnya.
Orang bisa, anak-anak bisa tidur di situ, bisa bermain di situ, bisa meja belajar di situ.
Pak Handaka, tadi Anda menyinggung masalah e-commerce.
Seberapa besar pasar yang akhirnya beralih ke e-commerce dari data Anda mungkin dengan yang biasa berbelanja ke retail?
Kalau dilihat memang saat ini.
Beda dengan negara-negara lain.
Malahan kami baru ketemu dengan China.
Memang walaupun kita belum terlalu besar, tapi kita harus mengantisipasi ini.
Dan kami bersyukur bahwa tipe masyarakat Indonesia itu kalau beli barang masih pengen lihat ya, wah ini bahannya.
Pengen merasakan langsung gitu ya.
Di pemasyarakat kan lain-lain.
Tapi kan kita nggak bisa hanya bersyukur dengan itu.
Kami harus mengupgrade toko-toko ini supaya benar-benar bisa memberikan satu kenyamanan.
Experience itu lagi yang mungkin yang didapatkan pada belanja online gitu, Pak Handaka. itu yang harus kita perbanyak Oke.
Kalau kita lihat dalam beberapa tahun terakhir, retail di sektor apa, Pak Handaka?
Yang peningkatannya biasanya paling tinggi pada saat Ramadan dan juga Lebaran.
Ya, udah pasti fashion ya.
Karena orang kalau hari raya kepengen kelihatan tampil keren, rapi, dan fresh.
Tapi kedua juga makanan.
Karena di dalam bulan puasa yang biasanya mengurangi konsumsi, tapi ternyata malahan konsumsi naik ya.
Justru naik ya pada saat Lebaran.
Daging naik juga pada waktu Lebaran gitu.
Trennya seperti apa sih Pak kalau kita lebih spesifik lagi untuk baju gitu, kemudian untuk fashion tadi yang mengatakan.
Ataupun juga untuk makanan.
Tren yang saat ini digemari oleh masyarakat Indonesia itu yang seperti apa?
Ya, inilah spesifik Indonesia yang sangat majemuk dan sangat bagus.
Pada waktu hari raya Idul Fitri yang merayakan ternyata bukan hanya.
Tapi yang lain-lain juga ikut membeli.
Ikut euforianya.
Ya, ikut membeli tas baru, sepatu baru selain fashion sendiri. Ya.
Dan ini saya rasa kami sebagai retailer akan gunakan dengan baik gitu.
Jadi bukan menyalahkan untuk jadi konsumtif, bukan.
Tapi memang membeli sesuai kebutuhan dan sifat masyarakat Indonesia itu sangat positif ya.
Kalau setiap kali tentu bagi-bagi.
Bagi-bagi bukan untuk nyogok, tapi bagi-bagi karena sharing.
Kadang-kadang kalau di luar negeri nggak ada itu, kita beli ini untuk keponakan kita.
Beliin untuk adik kita, beliin untuk orang tua kita.
Nah, di situlah kekuatan ekonomi Indonesia.
Ini yang harus dijaga.
Jadi pemerintah itu sebaiknya jangan hanya menakut-nakutin, kredit katakan dicek.
Tapi memberikan pengetahuan yang benar gitu.
Ya, itu yang kami mengharapkan.
Karena dengan konsumsi domestik yang bagus, tentunya pertumbuhan ekonomi kita bagus.
Dan ujung-ujungnya dari retailer akan order barang.
Nah, ini akan menyerap barang barang mentah, material dan juga tenaga kerja.
Jadi ini sebenarnya mata rantai yang panjang. Oke.
Berarti kalau dari asosiasi sendiri, apa yang diharapkan dari pemerintah agar paling tidak target yang cukup moderat di tahun ini pertumbuhan penjualannya selama Ramadan dan Lebaran ini paling tidak bisa tercapai? Ya.
Ya, jadi memang ini perlu kerjasama yang baik.
Dari pemerintah harus mendukung dengan suasana yang kondusif.
Jangan ancam mengancam.
Apakah perlu ada pemerintah juga menggalakkan misalnya Indonesia Great Sale benar-benar yang terintegrasi di seluruh tanah air?
Sehingga tidak hanya yang belanja masyarakat kita juga, namun juga masyarakat asing juga ke Indonesia untuk berbelanja gitu.
Ya, jadi sejak dimulainya Jakarta Great Sale beberapa tahun yang lalu, memang daerah sudah ngikutin.
Sekarang kan ada Solo Great Sale, ada Semarang Great Sale, ada Surabaya.
Yang hasilnya juga sangat bagus.
Memang dalam waktu dekat sebetulnya kita menginginkan adanya satu koordinasi.
Sehingga kita mulai Jakarta, bukan Jakarta tapi Jawa Great Sale dulu lah.
Setelah itu baru 2 tahun lagi meningkat ke Indonesia Great Sale.
Karena ini koordinasinya benar-benar harus bagus.
Orang harus dikasih pengetahuan yang baik bahwa kita tidak bisa menipu konsumen.
Dinaikin dulu kemudian didiskon lah.
Ini yang harus diberikan pendidikan merata ke seluruh Indonesia.
Kalau Jakarta, Jawa saya rasa udah, dan kita harus melebar ke pulau-pulau lain.
Karena kembali pertumbuhan ekonomi kita kontribusi terbesarnya datang dari konsumsi swasta ya.
Terima kasih Handaka Santosa, Ketua Dewan Penasihat Himpunan Penyewa Pusat Belanja Indonesia Hippindo sudah bergabung di CNN Indonesia Business.